Motif pembunuhan karena sakit hati yang diungkap polisi diyakini pula oleh keluarga korban.
Kakak korban juga menepis dugaan pelaku membunuh karena permasalahan utang piutang.
Pelaku diduga sakit hati lantaran sering diejek korban.
Antara pelaku dan korban masih berhubungan saudara sepupu.
RL, pelaku pembunuhan dan mutilasi Sopian Lubis.
Senin siang dibawa petugas ke lokasi jasad korban dipendam.
Di Kampung Keramat Cipayung, Jakarta Timur.
Di lokasi yang berada tak jauh dari rumah kontrakannya.
Pelaku diminta menunjukkan di mana potongan tubuh korban yang belum ditemukan.
Dari petunjuk pelaku, potongan tubuh korban ditemukan di lubang yang tak jauh.
Dari lubang tempat jasad Sopian Lubis ditemukan.
Usai menunjukkan letak potongan tubuh korban,
Pelaku langsung dibawa kembali ke Polda Metro Jaya untuk ditahan.
Saya juga nggak mau, saya udah kehilangan adik.
Saya juga nggak mau kehilangan sepupu, biarin aja proses hukum yang berlanjut.
Itu berarti cekcok uang itu nggak ada, Bang? Apa?
Infonya korban sering ngejek pelaku atau gimana, Pak?
Kalau masalah itu ya namanya kita bersaudara ya biasa begitu.
Dan polisi menahan dua orang yang diduga pelaku pembunuhan pria.
Yang jasadnya ditemukan di rumah kontrakan di Cipayung, Jakarta Timur.
Pelaku tega membunuh.
Dan mengubur jasad korban dengan semen di dalam rumahnya.
Polisi dari Polsek Pondok Gede, Polres Bekasi Kota, dan Polsek Cipayung.
Senin siang membongkar lokasi penguburan korban pembunuhan Sopian Lubis.
Petugas yang dibantu warga sempat mengalami kesulitan melakukan pembongkaran.
Karena semen yang menimbun korban sudah mengeras.
Kasus pembunuhan ini terungkap saat istri salah satu pelaku.
Melaporkan tindakan suaminya kepada keluarga.
Istri RL mengetahui suaminya mengubur jasad korban.
Dan menutupnya dengan semen di rumah kontrakan mereka.
Pelaku berinisial RL ini ditangkap warga pada Minggu sore.
Warga sekitar mengaku tidak begitu mengenal RL.
Yang telah tinggal selama 2 tahun di daerah ini bersama istri dan anaknya.
Warga hanya mengetahui RL yang pernah bekerja sebagai sopir angkutan umum ini.
Menyewa dua rumah untuk menjalankan bisnis cuci pakaian.
Dia baik, cukup baik kalau di sini. Nggak.
Nggak banyak. Kalau di lingkungan tapi yang saya tahu selama di sini dikontrak hampir kurang.
2 tahun lah, laundry, usahanya laundry kan.
Ya, sampai 2.
Jadi begini, nggak ada masalah di lingkungan.
Dikenal baik-baik aja berarti nggak arogan juga.
Pertama malah melayani itu juga di laundry.
Korban, Sopian Lubis, adalah rekan sekerja RL sebagai sopir angkutan umum.
Menurut polisi, RL dibantu rekannya RD menghabisi korban di tempat lain.
Yakni di kawasan Pondok Gede.
Bekasi, Jawa Barat. Kasus ini ditangani kepolisian sektor Pondok Gede, Bekasi.